Bank Indonesia memastikan masyarakat bisa menukarkan uang yang rusak akibat terendam banjir di kawasan Jabodetabek.
Selain ke bank sentral, penukaran juga bisa dilakukan di bank pemerintah dan swasta terdekat.
Meski demikian, ada beberapa kriteria rupiah rusak yang bisa ditukar ke BI.
Yakni rupiah yang masih bisa dikenali keasliannya atau yang hanya rusak sepertiga bagian.
Selain itu, uang rupiah yang robek menjadi dua namun masih lengkap.
Atau yang keterangan nomor serinya masih lengkap juga masih bisa diterima.
Di sisi lain, penukaran uang yang rusak akibat banjir tak bisa dilakukan untuk mata uang asing.
Valas yang rusak pun tidak bisa ditukarkan ke tempat penukaran mata uang asing atau money changer.
Dikutip dari cnnindonesia.com, BI memastikan kegiatan operasional sistem pembayaran dan operasi moneter.
Tetap berjalan normal di tengah bencana banjir Jabodetabek.